Mulai masuk PTM, kami menyampaikan agar dibekali pengetahuan tentang COVID.
Jadi di awal masuk diberi tahu tentang pengetahuan tentang COVID.
Dan yang kedua, ini ternyata lebih penting juga, saya setuju dengan Kak Seto.
Kita pun juga memberikan bimbingan konseling secara psikologis bagi kegiatan PTM yang baru masuk.
Karena bagaimanapun juga sekitar 1,5 sampai 2 tahun PJJ dilakukan,
Ini jelas ada dampak yang kurang bagus juga di psikologi anak.
Sehingga ada beberapa sekolah yang kita lakukan MOU dengan pihak rumah sakit.
Dan guru BK-nya melakukan konseling secara psikologis bagi anak yang baru melakukan tatap muka di sekolah.